Jenazah Erik Airlangga, karyawan PT Freeport yang tewas dalam pendakiannya ke Pegunungan Kartens, Papua hari ini dimakamkan.
Setelah disemayamkan di rumah duka, jenazah Erik dikebumikan di pemakaman umum Warung Bawang, Ciamis, Jawa Barat.
Erik tewas kedinginan saat mendaki pegunungan Kartens, Papua hari Minggu.
Meski sempat mendapat pertolongan, nyawa lulusan ITB ini tidak tertolong.
Erik meninggalkan anak serta istri yang tengah mengandung anak kedua.
Ratusan kerabat turut mengantar korban ke peristirahatannya yang terakhir. Sosok Erik ini seperti apa, Bu? Anaknya bager, anaknya soleh, anaknya pinter.